Setelah bercerai dengan Partai Golkar terkait dengan pencalonan pada pemilihan kepala daerah Jawa Barat 2017.
Ada hal yang menarik yang terjadi di antara Ridwan Kamil dan Ketua DPD 1 Golkar Jawa Barat, Deddy Mulyadi.
Saat menghadiri forum diskusi di Universitas Indonesia pada hari Kamis ini.
Deddy terlihat enggan berlama-lama berada dalam satu forum dengan Ridwan Kamil.
Saya mau terus pamit karena paling duluan. Oh, siap. Jam 12 saya ada rapat dulu. Oke, siap. Terima kasih. Jadi selanjutnya terima kasih kepada Bang Dedi Mulyadi. Saat Ya, seperti juga dikutip dari laman detik.com, kecanggungan ini berawal saat Dedi Mulyadi sedang memaparkan materi pada dialog terbuka Iluni UI. Dedi datang lebih dulu memang karena mendapat
Berbicara lebih awal.
Kemudian Ridwan Kamil yang datang belakangan sempat menyapa Deddy Mulyadi yang sedang berbicara.
Namun, setelah Deddy selesai menjawab pertanyaan dan moderator mulai memperkenalkan Ridwan Kamil,
Tiba-tiba saja Deddy memotong pembicaraan dan berpamitan untuk pulang.
Pertemuan kedua tokoh Jawa Barat ini tentu saja menarik perhatian.
Mengingat panasnya suasana dukung-mendukung pada Pilkada Jawa Barat.
Sebelumnya Partai Golkar telah memutuskan mencabut dukungan kepada Ridwan Kamil pada pemilihan kepala daerah Jawa Barat tahun depan.
Ridwan dianggap tidak menindaklanjuti rekomendasi Golkar untuk menggandeng Daniel Mutaqien sebagai bakal calon wakil gubernur.
Sampai batas yang ditentukan pada 25 November lalu.
Menanggapi hal ini, Ketua DPD 1 Golkar Jawa Barat Dedi Mulyadi justru menganggap Ridwan Kamil yang lebih dahulu menceraikan partainya. Dan juga Bang Aziz.
Sudah menyampaikan pidatonya di DPP Partai Golkar. Kemudian di perjalanan Pak Ridwan Kamil membuka konvensi, daftarlah dari PKB, daftarlah dari Nasdem. Kemudian ada juga yang sebelumnya Pak Ridwan Kamil sudah memberikan perjanjian dengan
P3. Oh. Pertanyaannya adalah yang menceraikan siapa?
Jadi bukan Golkar ini menceraikan.
Golkar yang menceraikan.
Golkar sudah diceraikan semenjak SK itu dikeluarkan.